Kini kita perbarui informasi mengenai peta politik atau konstelasi politik jelang Pilkada DKI Jakarta.
Menanggapi pencalonan dirinya menjadi calon gubernur DKI Jakarta, Yusril Ihza Mahendra belum bisa memberikan komentar apa-apa.
Hadir dalam acara silaturahmi dan halal bihalal Ikatan Masyarakat Belitong di wilayah Jakarta Selatan.
Yusril menyebut acara ini sebagai ajang silaturahmi biasa yang sering dilakukan masyarakat Belitung.
Dalam acara ini Gubernur Ahok yang lahir di Belitung juga turut hadir.
Menanggapi kabar pencalonan dirinya sebagai Gubernur DKI Jakarta, Yusril mengatakan masih menunggu keputusan dari PD Perjuangan.
Partai-partai politik itu pasti akan menyokong orang yang mereka yakini itu punya elektabilitas yang mungkin untuk memenangkan pertarungan. Memang petahana akan lebih mudah didukung daripada para petahana. Sampai hari ini sebenarnya baik petahana maupun